Lika-liku ya setelah menjalani kehidupan rumah tangga gitu Prab.
Terutama untuk masalah anak ya.
Iya, nah kamu yang mau berumah tangga harus cepat-cepat belajar.
Banyak hal nih harus saya ketahui, termasuk juga soal ini.
Kalau mengingat 7 bulan yang lalu, jadi di seorang bayi.
Yang ditemukan hampir meninggal di pematang sawah di Pasuruan.
Bayi yang diberi nama Elena kini menjalani hidup barunya sebagai anak adopsi.
Ya, jadi banyak yang bertanya-tanya tentang bagaimana ya caranya mengadopsi anak.
Karena kalau kita lihat di sosial media sekarang ini kan banyak foto-foto.
Atau banyak juga postingan-postingan tentang anak yang terlantar.
Dan juga tidak ada yang mengurus begitu.
Kita suka tergelitik ya ingin, aduh ini anak jadi anak saya aja deh misalnya gitu.
Ini angkat saya.
Nah, prosesnya memang bisa lewat adopsi ya.
Dan tetapi ada aturan-aturannya, ada juga hal-hal yang harus dipenuhi.
Pernah dulu ditempuh oleh Mbak Vena Melinda ya saat apa namanya bertemu dengan putrinya yang sekarang.
Hingga akhirnya memutuskan untuk mengadopsi seorang bayi perempuan.
Ya, memang pada saat itu ditemukan di semua masjid di Ciputat, Jakarta.
Menjadi orang tua angkat tidak pernah terfikirkan Vena Melinda.
Anggota DPR yang juga ibu dari dua anak yang sudah beranjak dewasa ini.
Awalnya hati Venna Melinda tergerak untuk menemui seorang bayi perempuan.
Saat membaca berita penemuan seorang bayi yang baru lahir di sebuah masjid.
Di daerah Ciputat, Tangerang Selatan.
3 hari setelah penemuan bayi, 9 September 2016,
Vena segera menemui sang bayi di rumah sakit UIN.
Di rumah sakit ini, bayi perempuan tersebut mendapat perawatan intensif.
Karena kondisinya kritis.
Vena memutuskan untuk mengadopsi Fania.
Agar ia bisa mengakui Fania sebagai anak yang sah secara hukum.
Prosedur untuk menjadi orang tua angkat yang dilalui Vena tidak mudah.
Terlebih status Vena sebagai orang tua single.
Dan ia telah memiliki dua anak dari pernikahan yang terdahulu.
Penyebabnya salah satu syarat menjadi orang tua angkat.
Adalah pasangan suami istri atau seorang lajang yang memiliki maksimal satu anak kandung.
Waduh, jadi waktu 3 hari yang saya bilang saya mengumpulkan semua prosedur itu.
Dari yang namanya saya tes kesehatan, saya general check up.
Termasuk saya mesti dites psikologi.
Itu 600 pertanyaan sampai saya waktu itu izin sama ketua fraksi.
Seminggu ini saya harus ngumpulin semua berkas.
Termasuk surat izin dari anak saya, Feral dan Atala, dan orang tua saya.
Kemudian itu pas Fania dibawa.
Saya kan harus punya surat rekomendasi dari dinas.
Sosial dari Tangsel waktu itu bahwa saya memang dititipi Fania untuk dirawat.
Karena saya tidak mau Fania ada di mana-mana, saya ngerawat.
Begitu keluar dari rumah sakit, udah saya yang pegang.
Karena saya merasa sayalah ibunya.
Vena sadar prosedur yang ia tempuh merupakan salah satu cara.
Untuk menunjukkan kesungguhannya mengadopsi anak.
Menurutnya, negara memiliki kepentingan untuk memastikan setiap keluarga.
Ataupun individu yang hendak mengadopsi seorang anak memang layak dan serius untuk mengasuhnya.
Prosedur dilakukan untuk menghindari penelantaran ataupun penyalahgunaan hak asuh atas anak.
Manggar Fatoni, Jakarta. Wah.

Apa itu artinya?
Kania perempuan pintar, cantik, banyak yang sayang.
Vanya dari bahasa Rusia.
Dan Atabina yang dikirim Allah untukku bahasa Arab.
Amin. Mudah-mudahan seperti itu. Hebat.
Emang banyak yang sayang jadi sekarang ya Mbak Feni.
Iya tuh, banyak jadi yakin bertanya-tanya kan.
Proses itu panjang.
Sepanjang apa, serumit apa, apa aja sih waktu itu disiapin, Mbak Frida?
Tapi kayaknya masih pada ingin tahu tuh ininya.
Waktu lagi menemukan itu kayak gimana.
Sampai Mbak Vena berpikir bahwa ini kayaknya anak saya.
tadi kan sempat ngomong kayak gitu juga kan
Itu kayak gimana sih prosesnya?
Ya, sesuai dengan namanya Atabina yang dikirim Allah untukku.
Saya punya dua anak.
Sebetulnya seperti yang dibilang tadi.
Memang kualifikasi saya tidak masuk untuk bisa memuliakan ya.
Tapi memuliakan anak seperti Fania.
Jadi waktu itu tanggal 17 September jam 6 pagi.
Saya bangun, saya buka media detik.com ya.
Ini kan satu ini ya.
Ada artikel bayi ditemukan di toilet masjid.
Tapi nggak ada fotonya.
Cuma ada gambar kaki bayi sehat gitu.
Tapi nggak tahu kenapa kayaknya Allah yang menunjukkan.
Saya kok pengen banget.
Ketemu sama anak ini dari sekian banyak artikel tentang bayi yang seperti itu.
Satu jam dapat, tapi sudah di Kapolsek ini.
Penanganan urusan karena pidana kan penelantaran.
Habis itu katanya oke, tapi Senin ya, nggak bisa sekarang, di Sabtu.
Pas dibuka kordennya, dia memang seperti magnet ya.
Karena ada dinas sosial di samping saya.
Loh, ibu kan tadi bilangnya mau nengok.
Ya pokoknya saya paling serius.
Ada ini Bu, persyaratannya panjang, Ibu gini gini, Ibu nggak masuk.
Enggak, saya pokoknya serius, saya apa nih yang mesti saya siapkan.
Dan 3 hari saya lah orang satu-satunya yang benar-benar nyiapin semuanya.
Serius banget gitu.
Dan akhirnya dapat rekomendasi setelah Fania keluar karena dia kritis kan.
Dia 1,7 kilo dan tali pusatnya masih nempel.
Jadi membiru pada saat itu.
Dan berat badannya tuh saya bawa pulang 2 kilo.
Jadi masih kulitnya masih mengkerut semua.
Ya alhamdulillah sekarang 11 bulan dia sehat, pintar, cantik. Sehat sekali.
Ya alhamdulillah lah, itu yang saya syukuri gitu.
Jadi semuanya memang ya petunjuk Allah.
Karena semua juga alhamdulillah dimudahkan sampai karena saya single parent masuk kualifikasi Kemensos ya.
Ada karena mestinya sih dinas sosial mungkin sudah selesai.
Tapi karena saya single parent itu ada peraturan.
Ya. Harus izinnya dari Menteri.
Harus birokrasi.
Ada banyak pasti ya yang harus kita ketahui juga kan.
Soal serba-serbi memuliakan anak itu.
Nanti usai jeda mungkin kita akan kembali lagi ya.
Iya, saya masih terharu soalnya sekarang.
Ya, jadi tetap bersama kami ya di Good Morning. Oh, kakak dikasih. Ya, seumur segitulah ya. Masih bersama kami pemirsa di Good Morning.
Daniar masih usaha nih untuk bisa gendong Vania coba. Usaha
Udah cocok ya.
Oh, nggak mau lagi tuh.
Nih, aku bajunya kan sama warna pink.
aduh lucu ya
Mama katanya gitu. Aduh, lucu ya. Dia bisa nari Bali. Gimana nari Bali?
Maunya sama mama karena tiap hari selalu sama mama. Iya, tiap hari sama mama.
bu jadi sebenarnya proses untuk adopsi itu kayak gimana sih
Karena kan sebenarnya kan ini ya kalau kita lihat di sosmed misalnya lihat ada tadi kan Mbak Vina juga lihatnya dari berita juga.
Suka nih, kadang-kadang saya juga suka kayak gitu juga.
Aduh, ini anak pengen saya adopsi aja deh gitu.
Tapi nggak tahu sih prosesnya kayak gimana gitu dan harus seperti apa gitu, Mbak.
Kalau sebetulnya proses adopsi itu ada aturannya sih, sudah jelas itu ada di undang-undang ya.
Undang 23 itu ada menyatakan boleh adopsi gitu kan.
Tetapi ada dua jenis sebetulnya.
Jadi ada untuk antar warga negara Indonesia, anak Indonesia oleh warga negara Indonesia juga.
Ada juga untuk intercountry adoption.
Jadi warga negara, anak warga negara kita diangkat oleh WNA atau sebaliknya, anak WNA diangkat oleh gitu. warga negara kita Iya.
Jadi ada dua, memang itu yang cukup panjang.
Dan kalau domestik, ini domestik berarti kan antar WNI.
Itu sebetulnya prosesnya cukup sampai dinas sosial provinsi di daerah gitu.
Tetapi ketika itu dengan warga negara asing itu harus di Kementerian Sosial karena itu antar negara.
Karena ada persyaratan yang berbeda nanti.
Nah, untuk proses Mbak Vena kan sampai ke tangan Kementerian Sosial.
Betul, termasuk karena untuk single parent.
Jadi untuk orang tua tunggal sampai sekarang itu harus sampai ke Kementerian Sosial.
Izinnya harus dari Menteri Sosial gitu.
Tapi prosesnya yang berbeda, prosesnya tetap harus di provinsi.
Di provinsi dulu baru kemudian.
Iya, karena perjalanannya panjang, ada home visit pertama, ada home visit kedua.
Itu waktunya minimalnya 6 bulan.
Di home visit pertama itu kita harus memastikan bahwa.
Orang tua ini layak.
Pantas untuk mengasuh anak ini.
Karena kita kembali ke tujuan dari pengangkatan anak.
Tujuannya adalah untuk kepentingan terbaik bagi anak.
Anak itu sejahtera dan anak itu terlindungi.
Jadi memang tujuannya itu kita tidak semudah itu.
Karena kan ini bukan pemindahan.
Kan pemindahan nih kuasa haknya gitu kan dari orang tua ketika ada dari orang tua yang kandung atau orang tua wali yang sah.
Kepada calon orang tua angkat.
Itu kan perbuatan hukum.
Dan ini akan permanen gitu.
Ketika memang harus kita pahami kelayakan itu, kesiapan itu sanggup tidak orang tua ini yang layak ke depannya.
Itu kan dengan segala konsekuensi dan kebutuhan si anak.
Karena kan anak ini akan berkembang.
Ya kan, dengan semua permasalahan dan kebutuhannya.
Nah, ini yang kita lihat karena sampai usia 18 tetap itu harus kita mengetahui perkembangannya.
Jadi terus dipantau ya oleh pemerintah.
Jadi laporan terus gitu ya.
Harus, karena ada kewajiban.

Kewajiban juga sebetulnya dari Ibu Vena gitu kan, nanti melaporkan setiap 1 tahun sekali sampai usia anak.
18. Oh, berarti 1 tahun, bentar lagi ulang tahun akan melaporkan gitu ya Mbak Vena? Sebetulnya.
Saya sudah, sebenarnya sih alhamdulillah saya sudah terlaporkan setiap hari karena kan dia punya Instagram.
Alhamdulillah Fania itu kenapa saya taruh di Instagram karena saya juga pengen Fania nanti di saat dia besar dia tahu progres dan story-nya.
Bahwa betapa saya, kakak-kakaknya menyayangi dia, unconditional love.
Kamu kenapa deh?
Aduh, ada bunyi-bunyi.
Tapi artinya ke provinsi itu ke dinas sosial juga?
kalau untuk single parent
Tetapi mungkin ketika undang-undang, sekarang ada undang baru sih.
Undang-Undang 23 2014 tentang pemerintahan daerah itu single parent izinnya cukup di provinsi.
Tapi PP-nya sampai sekarang kan belum turun.
Jadi tetap makanya Bapena kemarin sampai ke kami.
Ini kan cerita seperti Mbak Vena ini kan ya apa ya, ya mulia gitu ya.
Maksudnya ada anak anak yang ditemukan lalu kemudian mau begitu untuk menjadikan sebagai anak.
Dan saya yakin juga sebenarnya banyak juga teman-teman kita yang seperti itu juga gitu.
Sebenarnya banyak nggak sih Mbak sekarang ini ya kasus-kasus di mana anak belum ada yang mengurusnya gitu ya.
Dan bisa saja nih teman-teman yang tidak tahu untuk.
Untuk ke sana gitu.
Sebetulnya sangat banyak.
Dan satu hal sebetulnya memang tidak hanya cukup niatan baik saja.
Ketika terkait pengangkatan anak, ini adalah perbuatan hukum.
Tentu harus mengikuti aturan yang ada.
Karena memang kita ada aturannya, ada selain undang-undang ada PP-nya.
PP 57 tahun 2000.
7, 54 tahun 2007 tentang pelaksanaan pengangkatan anak.
Ini ada persyaratan di situ yang diatur.
Ada sebetulnya di situ beberapa persyaratan.
Ya salah satunya tadi.
Bahwa dari sisi usia.
Usia itu minimalnya paling rendah 30 sampai maksimalnya.
Kemudian dari sisi kesehatannya.
Tadi Bapena menyampaikan memang agak ribet.
Memang iya, karena kesehatan itu selain fisik, itu juga ginekologinya.
Kemudian psikologisnya kejiwaannya.
Karena itu tadi.
kalau fisik sih fena sehat banget ya
Secara fisik iya, tapi kan tetap harus dibuktikan ya.
Karena kita ada.
Jadi tes kesehatan dokter lah.
Kita secara fisik dan kita tahu.
Iya, memang bagus gitu kan.
Tapi kan harus ada buktinya.
Dari mana, dari siapa.
Ini yang memang banyak sekali sebetulnya seperti itu.
Tapi banyak persyaratan-persyaratan ini yang mungkin kalau Mbak Pena nggak niatan betul-betul, dia juga akan mundur.
Banyak. Justru kita juga ingin melihat kesungguhan.
Sebagai challenge juga ya.
Tantangan lah gitu.
Iya, dan paling tidak juga memastikan ya kalau anak ini berada di tangan yang tepat.
Sampai ketika anak sudah terlantar gitu kan.
Kemudian dialihkan kepada calon orang tua angkat dan memang kita tidak tahu, tidak bisa memastikan dia bisa menjamin anak ini tetap.
Nah, ini berkaitan juga dengan tadi cerita Ibu bahwa banyak ya anak-anak yang sebetulnya apa namanya, membutuhkan orang tua. Sejahtera apa tidak gitu.
Ini juga ada cerita, ada informasi nih.
7 bulan yang lalu, seorang bayi ditemukan hampir meninggal di pematang sawah di Pasuruan.
Nah, bayi ini diberi nama Elena.
Sekarang sudah menjalani hidup barunya sebagai anak adopsi.
Kian sehat dalam limpahan kasih orang tua di Sidoarjo, Jawa Timur.
Ini liputannya untuk Anda.
Sudah sebulan ini, Rahma Elena mengisi kehidupan suami istri Gayot Ranggono dan Alis Kurnia asal Sidoarjo, Jawa Timur.
Bayi adopsi ini menjawab keinginan mereka yang ingin memiliki anak setelah 14 tahun menikah.
Di usianya yang memasuki 7 bulan, Elena kini kian sehat.
Beratnya naik 1 kg sejak 3 minggu lalu.
Gerakannya juga makin lincah.
Bagi Alis, Elena sumber kebahagiaan baru keluarganya.
Saya berdoa tahajud.
Ya Allah, semoga anak ini menyatu dengan hati saya.
Biarpun saya ini hanya orang tua.
Bahagia lahir batin, Mas.
7 bulan lalu, Elena ditemukan hampir meninggal setelah dibuang orang tua kandungnya di pematang sawah di Pasuruan.
Butuh sekitar 5 bulan bagi orang tua angkatnya mengurus semua dokumen adopsi.
Saat ini, Elena dan keluarga barunya tinggal menunggu pengesahan pengadilan untuk membuat akte resmi adopsi.
Dinas Sosial meminta persyaratan ketat bagi orang tua yang ingin mengadopsi mereka.
Dari sejumlah persyaratan ini, penghasilan dan keterangan dokter yang mensyaratkan calon orang tua tidak bisa memiliki anak menjadi fokus perhatian.
Dinsos juga melakukan pengawasan berupa kunjungan 6 bulan sekali hingga si anak berumur 18 tahun.
Semuanya untuk memastikan anak diperlakukan dengan layak.
Hingga saat ini belum pernah ada orang tua kandung yang datang mengklaim atau ingin merawat kembali anaknya.
Setiap hari ada 5 pengajuan surat izin adopsi yang diterima UPT Dinsos Sidoarjo.
Jika persyaratan dokumen disetujui, calon orang tua baru bisa menemui bayi-bayi sehat di sini.
Biasanya butuh 4 sampai 6 bulan seorang bayi bisa dibawa ke rumah keluarga barunya, seperti halnya bayi Rahma Elena.
Rangga Umara, Sidoarjo.
Wah, itu dia.
Iya, tapi.
Kalau misalnya tadi dari sisi untuk mengurus secara hukumnya ya untuk Indonesia.
Tapi kalau gini, tips dan trik dari Mbak Vena.
Memang kan kita beda-bedakan antara mengurus anak kandung dengan anak yang memang akhirnya harus diadopsi, itu seperti apa, Mbak Vena?
Sebetulnya kalau saya ngelihat Fania itu bukan hanya butuh susu.
Butuh kasih sayang dan cinta yang tulus ya.
Jadi apa yang saya lakukan memang tidak pernah direncanakan.
Itu semua jalan Tuhan.
Karena kalau direncanakan kita akan beda ya cara kita mentreatment anak.
Mungkin karena kita kesepian.
Jadi karena emosional.
Kalau saya kan memang Allah sudah menggiring saya untuk bersama Fania dalam hidup ini.
Jadi saya sayangnya tuh nggak pernah membedakan antara ke Verrell, ke Athalla.
Dan alhamdulillah anak-anak saya juga nggak pernah saya ajari bagaimana mencintai Vania tanpa syarat ya.
Jadi ya buat saya tidak ada treatment khusus.
Cinta itu sudah bisa merefleksikan bagaimana kita bisa sayang sama anak ini.
Dan saya memang punya komitmen.
Di luar dari Dinsos harus laporan.
Itu teknis buat saya.
Tapi cinta saya Allah tahu sekali dan Allah membuka itu.
Soal panjang atau pendek waktunya, saya rasa Allah juga menguji.
Bukan hanya negara menguji.
Sejauh mana Vena kamu serius sama anak ini?
Karena ini kan komitmen seumur hidup.
Betul, betul. Jadi saya sudah menyiapkan alhamdulillah asuransi pendidikan.
Saya nggak mungkin nanti membebani anak-anak saya sama orang lain nanti.
Jadi semuanya alhamdulillah sudah saya siapkan.
Dan ya alhamdulillah Fania juga menjadi kebahagiaan tersendiri bagi keluarga kami saat ini.
Gimana Fania bisa mewarnai hidup Mbak Venna yang baru ini sekarang ini?
Ya, yang jelas sejak Fani sama saya, anak-anak saya kembali sama saya semua gitu.
Itu udah jalan Tuhan.
Makanya buat saya bersyukur Allah memberikan saya amanah tiga ya. Mohon
Masalahnya mau nanti ceritanya Vania seperti ini itu kan hanya story ya.
Tapi esensinya adalah.

Saya belajar dari Vania ya, bagaimana menjadi manusia yang ramah, yang menebarkan kasih.
Karena anak ini setiap ketemu orang senyum.
Nggak pernah rewel dan tidak pernah komplain.
Padahal waktu dia baru lahir di dunia, dia merasakan kejamnya dunia.
Tapi sampai saat ini saya tidak pernah melihat dia rewel sama sekali.
Alhamdulillah itu yang buat saya amazing ya anak ini.
Saya banyak belajar kehidupan dari seorang Fania.
Bulan, tapi mengajarkan cinta kasih.
Mengajarkan rasa bersyukur.
Ya.
Dari sikap hidupnya dia ini.
Juga makasih sama Kemensos yang akhirnya.
Mungkin saya nggak masuk kualifikasi, tapi kegigihan saya dan saya rasa ini jalan Tuhan membuka semua.
Sekali lagi administrasi itu kan lebih kepada rasa cinta.
Mereka melihat bagaimana saya ya, Bu ya.
Wirawirinya ini belum ke Kemensos masih mending dekat.
Saya ke Dinas Sosial Banten, 3 jam saya macet di jalan, tetap saya gigih.
Yang penting saya melalui semua SOP.

ya bu ya persedulah lalui semua
Gitu. Ya, itu dia. Oke deh. Yang pastinya ini banyak hati pastinya nanti akan terketuk untuk itu.
Ada banyak cerita, ada banyak cinta kasih pada intinya.
Ya, cinta itu ya yang pastinya akan Iya, Fania.
Kita break sekarang ya.
Kita break dulu ya. Makasih banyak loh Mbak Vena.
Ibu, makasih banyak Ibu sudah datang ke Good Morning.
Bye dulu tuh. Bye. Sama.
Kalau untuk Anda pemirsa setia Good Morning.
Ada informasi lain.
Ini lagi viral juga nih dibicarakan di media sosial ya.
Ya, ini tentang tersangka penipuan travel umroh First Travel.
Anissa Hasibuan yang memiliki sebuah restoran yang dekat dengan Istana Buckingham, London, Inggris.
Tetap bersama kami.